RW 05 Tanjung Duren Utara, Grogol, Petamburan adalah salah satu dari 56 RW yang ditetapkan sebagai Kampung Merdeka COVID-19 oleh pemerintah Kota Administrasi Jakarta Barat.
Tidak hanya berstatus zona hijau atau bebas kasus COVID-19, warga di RW ini juga disiplin menerapkan sejumlah protokol kesehatan.
Mulai dari memakai masker, pengecekan suhu tubuh, menjaga jarak aman, hingga pembatasan akses keluar masuk kampung.
Tempat cuci tangan juga tersebar di sejumlah lokasi.
Kalau kayak keluar masuk gang itu mesti disemprot desinfektan, terus pakai masker. Kalau nggak pakai masker ditegur sih, minimal ditegur.
Penerapan Kampung Merdeka COVID-19 di RW ini juga tak lepas dari kontribusi Satgas COVID-19 setempat dan warga.
Yang diberdayakan dalam mengawasi pelaksanaan protokol kesehatan selama masa pandemi.
Program Kampung Merdeka COVID-19 ini juga merupakan adaptasi.
Dari program serupa, yakni Kampung Tangguh di Jawa Timur.
Alhamdulillah itu berjalan dengan baik.
Semua komponen masyarakat yang ada di wilayah 05, mulai dari pemuda, majelis taklim atau PKK dan RT, LMK dan FKDM ikut membantu.
Hingga saat ini ada 15 RW di Jakarta Barat yang masih berstatus zona merah.
Diharapkan pencanangan Kampung Merdeka COVID-19 ini bisa menginspirasi kampung lain di ibu kota untuk turut memberdayakan warganya, menekan potensi penularan COVID-19.
Miladia Rahma, Indra Hadi, Jakarta.